Untuk apa? Ah, abang juga nggak tahu, saya bilang gitu.
Terus dia sampaikan, "Bang, saya ini kan lepas piket.
Baju saya baru baru diantar di laundry, Bang, gitu kan.
Kalau bisa ya kalau ke kantor itu pakaian dinas, seperti itu yang mulia.
Oh ya udah bang, makasih ya bang. Iya sama-sama adik, saya bilang gitu.
Terus sekitar jam 7 atau jam 8 saya tidak ingat yang mulia.
Baru adiknya Yosua itu Reza datang ke Saguling gitu.
Saya di seberang jalan, terus habis itu.
Bang, adik suruh ngapain ya ke sana?
Aku nggak tahu gitu kan, mutasi lu mungkin, saya bilang gitu.
Terus saya bilang, saya sarankan juga yang mulia.
Kalau ke kantor itu dalam rangka dinas harusnya pakaian dinas yang mulia. Seperti.
Jangan pakaian preman. Sambil saya kasih tahu untuk pakaiannya yang agak rapi.
Seperti itu yang mulia.
Saudara, saya tanya lagi ya.
Kapan saudara tahu saudara korban meninggal dunia? Ya.
Setelah itu baru diceritakan saudara Romer yang mulia, ada kejadian gitu kan.
Seingat saya waktu itu Romer baru menyatakan ada kejadian di 46 gitu kan, Yosua nembak itu.
Tapi kalau pas meninggalnya itu saya baru ingat subuh yang mulia.
Keterangan saudara sangat berbeda dengan keterangan saksi lain.
Mana yang benar?
Yang saya ingat seperti itu yang mulia.
Keterangan saudara berbeda.
Reza tiga kali kami periksa mengatakan saya digeledah oleh saudara Daden.
Saudara kemarin mengatakan, oh saya nggak menggeledah yang mulia, saya cuma megang saja.
Ya, betul yang mulia.
Saya tidak menggeledah. Tapi dia bilang.
Saya digeledah.
Oleh saudara Daden, apakah saya membawa senjata api?
Kalau dia memegang tidak akan memeriksa paha saya dua kali.
Itu saya tanyakan berulang kali.
Saya tidak menggeledah yang mulia.
Saya berkata jujur, saya tidak menggeledah.
Saya juga mendengar keterangan saudara Reja itu, bahkan dia bilang sampai buka joknya.
Saya tidak ada menggeledah sama sekali yang mulia.
Saya kasih tahu.
Kalau berpakaian preman ke Biro Propos itu tidak pas untuk pakai senjata karena dia bukan fungsinya.
Seperti itu yang mulia.
Sayangnya CCTV di rumah Saguling tidak dijadikan barang bukti di sini.
Kalau CCTV itu ada pasti keterangan saudara yang entah keterangan saudara yang benar atau keterangan Reza yang benar.
Siap yang mulia, saya mengatakan yang sebenarnya yang mulia.
Siap, tidak ada penggeledahan sama sekali yang mulia.
Saudara baru mengatakan bahwa saudara tahu, tapi kalau dari cerita Reza kemarin kami simpulkan saudara sudah tahu sebelumnya bahwa saudara ketika saudara menghubungi Reza.
Saudara sudah tahu kalau Joshua itu sudah meninggal.
Saya belum tahu yang mulia.
Saudara udah disumpah loh.
Saya berkata jujur yang mulia, saya tidak tahu dan saya sudah disumpah.
Apa yang disampaikan Romel kepada saudara?
Ada kejadian di 4.
Seperti itu yang mulia.
Ada kejadian di 46, terus?
Terus abis itu, kenapa bang?
Gitu kan, Yosua nembak Richard seperti itu.
Tapi tidak sampai selesai yang mulia, terus dibawa ke mana? Dibawa ke rumah sakit.
Seperti itu yang mulia.
Saudara mengaku bahwa saudara baru tahu dari saudara.
Oh, saudara Romel, berarti saudara Romel udah pulang lagi?
Setelah Reza baru saya, seingat saya baru ketemu Romer yang mulia.
Ada di depan di situ.
Tapi saya seperti tidak enak menceritakan seperti apa.
Karena kan di satu letting saya.
Tidak menceritakan seperti apa kronologinya seperti itu yang mulia.
Kalau saudara Romel ada di situ, berarti saudara FS juga ada di situ.
Saudara Ferdi Sambo udah pulang dong?
Tidak ada yang mulia, hanya Romer aja waktu itu seingat saya.
Terus ke mana saudara Ferdi Sambo?
Saat itu saya tidak diceritakan oleh saudara Romir yang mulia.
Pak FS ada di mana.
Kan kalau menurut keterangan Reja.
Saudara itu ada di depan.
Ketemu dengan saudara di situ.
Iya, betul yang mulia.
Ketemu dengan
Nah, artinya saudara kalau nggak melihat Romel.
Terus saudara kapan Romel datang?
Saudara ada di mana?
Saya di depan, Yang Mulia.
Lah, Romel datang dengan siapa?
Seingat saya tidak, waktu itu tidak ada Romer yang mulia.
Nah, yang memberitahu saudara?
Setelah Reja baru saya baru lihat Romer yang mulia.
Karena waktu itu saya masih membantu.
Pintu di rumah Saguling itu ada berapa?
Di rumah Saguling.
Pintunya ada berapa pintu halamannya?
Iya, pintu itu cuma di depan itu cuma satu yang mulia.
Iya, masa Romel muncul tiba-tiba?
Karena saya masih bolak-balik yang mulia bantu saudara saksi Damso.
Saya masih membantu Damson yang mulia.
Damson waktu itu lagi bersihin selasar kolam, kolam ikan sama nyiram tanaman yang mulia.
Jadi saya waktu itu membantu menggulung selang kalau tidak salah yang mulia.
Jadi saya tidak di depan terus, yang mulia.
Saya tidak lihat Romer datang tuh pakai apa, Yang Mulia.
Saudara tidak melihat Romal naik apa?
Gimana? Orang dia tadi saudara lihat meninggalkan rumah Saguling bawa mobil dengan saudara Ferdy Sambo.
Sekarang Soromel datang saudara nggak lihat.
Terus setelah itu apa yang saudara tanya pada Romel?
Saya tanya kejadian seperti apa, Bang, saya bilang gitu.
Kan seharusnya saudara bertanya.
Iya, saya bertanya.
Bukan pertanyaan itu yang saudara ajukan pertama, harusnya bertanya.
Loh, kepada ama siapa Bang datang ke sini? Bapak mana?
Itu pertanyaan yang wajar.
Keberatan yang mulia, kami keberatan.
Saudara, dari awal persidangan sudah saya bilang tidak ada namanya apa motong pembicaraan.
Saudara punya hak sendiri nanti untuk bertanya.
Silahkan nanti kita lanjut. Lanjutkan.
Kapan saudara melihat? Kan harusnya itu pertanyaan yang wajar.
Lah, orang terdakwa apa namanya Romel saudara lihat meninggalkan.
Apa rumah Saguling dengan terdakwa Ferdy kok. Kok sekarang dia pulang tiba-tiba?
Kamu saudara bilang tadi katanya saya nggak melihat Romel datang.
Dan saya nggak tahu ke mana terdakwa Ferdi Sambo.
Betul yang mulia, seperti itu.
Tiba-tiba Romel cerita ada kejadian, kan makin nggak masuk di akal.
Siap, memang faktanya seperti itu yang mulia, saya ingat.
Kemudian saya tanya kejadian seperti apa, abang juga nggak tahu Den.
Gitu kan. Terus pas abang ini baru dia bilang, jadi ibu mengevakuasi ibu seperti itu aja.
Saya bilang, waduh. Langsung saya bergegas mengambil handphone ke dalam yang mulia.
Mobil yang digunakan oleh saudara Romel ke mana?
Saudara Romer tidak ada kendaraan di.
Di depan itu tidak ada kendaraan yang mulia. Kosong.
Romel orang sakti ya?
Saya tidak melihat kedatangan Romer yang mulia. Datangnya itu tidak melihat.
Saya udah lihat ada di depan, depan gerban.